Tumpeng pertama akan diberikan kepada Bapak Imam Supomo.
Surabaya 90 tahun.
Dan yang kedua Bapak Bimo Sumanto.
Magelang 90.
Tahun dan tumpeng terakhir akan diberikan kepada.
Pak Andi Pasringi Wawo dari Makassar, 82 tahun.